Saudara, Menko PMK Muhadjir Effendy mengecek langsung kesiapan layanan haji di Mekah jelang kedatangan jemaah calon haji Indonesia gelombang pertama.
Salah satu layanan haji yang diperiksa oleh Menko PMK adalah layanan fasilitas kesehatan jemaah haji.
KKHI Mekah menyiagakan 15 ambulan.
Setiap jemaah sudah memiliki QR code kartu kesehatan yang berisi informasi riwayat kesehatan.
Kesehatan di Mekah, mulai dari rumah sakit.
Kemudian hari ini saya ke hotel yang juga akan saya cek.
Saya mengecek bagaimana persiapan untuk memastikan bahwa jamaah haji yang akan masuk di hotel ini.
Sudah mulai terdeteksi sejak awal kondisi kesehatannya, rekam medisnya.